Badan Pengawas Pemilu mengutuk keras terjadinya unjuk rasa yang berujung kekerasan.
Menurut Bawaslu, unjuk rasa adalah kegiatan yang dilindungi hukum.
Sejauh dilakukan sesuai dengan kaidah dan aturan yang ada.
Selain itu, Bawaslu menyampaikan bela sungkawa atas jatuhnya korban dalam aksi unjuk rasa selama 2 hari terakhir.
Selanjutnya Bawaslu menyatakan pihaknya tetap bekerja seperti biasa melayani laporan publik.
Meski demikian, ada 5 sidang yang tertunda akibat aksi unjuk rasa pada Kamis kemarin.
Bawaslu mengagendakan kembali memulai sidang pada Senin pekan depan.
Kami tetap melaksanakan kegiatan-kegiatan apa yang semestinya menjadi kewajiban kami.
Satu hal seperti bahwa penerimaan laporan ini bagian dari pelayanan publik.
Maka kami tetap bekerja dan juga kami sedang juga mengagendakan untuk beberapa agenda sidang.
Yang harus segera kami gelar atas beberapa laporan dari masyarakat.
Atau pihak ya.
Pihak lain yang menyampaikan laporan kepada kami mengenai dugaan pelanggaran administratif pemilu. Ya.